Kami mendapat informasi bahwa 6 dari terpidana ini sudah di BAP lagi oleh Polda Jabar.
Ternyata katanya 5 terpidana ini mengatakan bukan Pegi pelaku yang DPO, hanya satu yang mengakui.
Jadi 5 lawan 1. 5 terpidana ini mengatakan di BAP bahwa bukan Peggy pelakunya yang DPO.
Sedangkan satu mengakui. Jadi 5 lawan 1. Itu terhadap Pegi.
Sementara di depan keluarga Vina, mantan Wakil Bupati Cirebon membantah anaknya terlibat dalam kasus pembunuhan Vina.
Wahyu Ciptaningsih menyebut tuduhan yang diberikan kepada kedua anaknya berdampak psikologis.
Wahyu juga mendukung langkah hukum keluarga agar kasus pembunuhan Vina terungkap sehingga tidak menjadi isu liar.
Di lingkungan tidak nyaman. Ya.

Dari nama ya, cuma hanya saja memang ada kemiripan nama ya. Tapi sesungguhnya anak saya juga.
Dipanggilnya Rama bukan Dhani ya. Begitupun juga Satria Robi Saputra ini ya dipanggilnya Satria.
Ya, mudah-mudahan dengan klarifikasi dengan Bang Hotman, dengan para pengacara juga di sini, ini.
Menjadi terang benderang dan yang saya inginkan juga dari keluarga Vina juga supaya mendapatkan keadilan.